Ratusan buruh yang tergabung dalam Federasi Buruh Transportasi Pelabuhan Indonesia.
Berunjuk rasa di depan pintu masuk Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara, Minggu pagi.
Selain perkara kesejahteraan, mereka juga menyoroti sejumlah kasus korupsi dan nasionalisasi.
Sejumlah perusahaan yang dikuasai asing.
Dengan membentangkan spanduk, ratusan buruh dari Federasi Buruh Transportasi Pelabuhan Indonesia FBTPI.
Berunjuk rasa di depan pintu masuk Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Selain menuntut kesejahteraan, para buruh ini juga meminta pemerintah untuk menasionalisasikan.
Sejumlah badan usaha yang dikuasai pihak asing, termasuk Pelabuhan Tanjung Priok. Ya, pelabuhan ini adalah salah satu objek vital, di mana yang ini salah satu objek yang menguasai hajat hidup orang banyak. Hari ini kita menuntut kepada negara untuk menasionalisasi seluruh perusahaan-perusahaan yang strategis, karena itu adalah amanat dari undang-undang. Seperti PLN yang sudah diswastanisasi, PDAM yang diswastanisasi, rumah sakit itu harus dinasionalisasi kembali.
Sejumlah aparat kepolisian diturunkan untuk menangani aksi unjuk rasa para buruh.
Sebanyak 550 personel gabungan diturunkan guna mengawal aksi buruh ini.
Arus lalu lintas tidak dialihkan karena aksi buruh berjalan tertib.
Melaksanakan pengamanan secara sinergi berkaitan dengan kegiatan aksi dari Serikat Pekerja Konfederasi Persatuan Buruh Indonesia.
Di mana mereka hari ini akan melaksanakan rapat akbar.
Di Gor Remaja Tanjung Priok. Masa saat ini kurang lebih 800 orang.
Selama aksi ini, Pelabuhan Tanjung Priok dijaga oleh pihak kepolisian.
Sementara kendaraan yang masuk ke pelabuhan dialihkan ke pintu masuk lain.
Gunawan Sugro, Jakarta.